Ntar ularnya matok. Cepetan, Sip, Sip, cepet. Sabar, Pak RT, sabar. Sabar, sabar, cepetan. Gue udah kagak tahan, Sip. Cepetan.

Gua harus temenan sama dia.
Tasnya juga. Putri. Yayi, Yayi, tunggu.
Aku senang banget bisa satu sekolah sama kamu.
Nanti kita bikin PR bareng yuk.
Tuh gak cocok tau gak sih sekolah di sini.
Lu cocoknya jualan kue.
Ngapain suruh bawa semangka ke sekolah, ha?
Aduh.

Kamu batu sih?
Jangan ketawa.
iya régat tuh
Kok kamu bisa ada di sini, Semangka?
Lagian kok bisa memar begini sih?
Semua gara-gara si putri jelek itu, Mami.
Mentang-mentang dia bisa sekolah.
Masa sepedanya lebih bagus daripada sepedanya Yai?
Pasti ada yang nggak beres ini.
Aduh, Mami sakit.
Aduh, rasanya senang deh nenek.
Kita kok bisa kecapean jadi orang kaya.
Iya, Nek, nggak nyangka.
Tapi ada yang lebih senang lagi.
Nenek bisa menyenangkan tetangga-tetangga yang susah.
Tapi, Nek, masih ada satu semangka lagi nih, Nek.
Udah besar, masih utuh lagi, Nek.
Sebentar, sebentar, sebentar.
Oh iya, nenek punya ide.
Nyumbang semangka buat fakir miskin.
Nenek sama putrinya udah edan kali ya.
Masa nyumbang fakir miskin pakai semangka?
Nek, Put, orang miskin itu pengennya dapat duit.
Makan yang enak sama sembako, bukannya semangka.
Tapi terima kasih sekali lagi atas niat baik nenek sama Putri.
Sekarang nenek bawa pulang aja lagi ya.
Tapi Pak RT, semangka ini isinya uang dan perhiasan.
Malah ada gigi palsunya loh.
Kan lumayan buat fakir miskin yang tua kayak nenek.
Oh gitu ya, ada gigi palsunya di dalam.
Nih, gigi palsunya. Nih, tuh.
Kalian berdua lucu.
Udah, mendingan sekarang Putri sama nenek pulang aja ya.
Tapi Pak RT.
Oh, iya, ada. Serius, Pak RT. Oh.
Aneh juga serius.
Pulang deh, Nek.
tapi kita dulu
tapi pak rt
Warga kok pada stres semua.
Ini mau belanja apa pada mau ngerumpi?
Iya dong. Sambil merumpi ya.
Ini loh, Pok. Tadi kita ketemu Bu RT.
Katanya Pak RT disuruh Putri sama neneknya nyumbangin semangka kepada fakir miskin.
Semangka! Udah gila kali itu orang ya.
Soalnya menurut nenek dan putrinya, semangka itu isinya perhiasan, uang, dan gigi palsu, Po.
Kayaknya udah gak beres itu si nenek sama putrinya.
Jangan-jangan, Pok, itu semangka, semangka ajaib kali.
Pantesan sekarang neneknya kayak mendadak.
Mau ke mana?
Ini saya mau belanja.
Udah, ambil aja, ambil aja. Uangnya taruh di kaleng.
Ini lebih penting, persoalan harga diri. Nyanyi!
Saya ke sini itu cuma ingin memastikan.
Apa bener nenek mau nyumbangin semangka tapi ditolak sama Pak RT?
Keterlaluan banget tuh Pak RT.
Tapi nenek nggak usah khawatir. Saya akan membantu nenek dengan ikhlas.
Saya akan menyalurkan semangka itu untuk fakir miskin.
Aduh, terima kasih banyak. Aduh, bisa membantu saya ya.
Saya senang mendengarnya, bahagia sekali.
Nek, katanya itu semangka ajaib ya?
Bener kok, Tante, semangka itu semangka ajaib.
Isi semangka itu bisa kasih makan enak semua orang miskin seumur hidup.
Seumur hidup. Mana, mana, mana, mana semangka?
Bener kan Tante, ini mau disumbangkan ke fakir miskin?
Pasti, Put, pasti Tante sumbangin.
Ya udah, saya permisi ya, Nek. Put.
Permisi ya, Nak ya.
Tenang aja, Put. Kamu nggak usah khawatir. Tante sumbangin kok.
Mari, mari, Nek.
Terima kasih ya.
Ini pasti isinya perhiasan dan uang yang jumlahnya jauh lebih banyak dari punya neneknya si Putri.
Makanya jadi orang jangan sok jujur, jadi ketipu deh. Emang enak.
Udah, Mami. Mami jangan ngomong terus. Pokoknya Mami buka ini semangka.
Yayi udah gak sabar kepengen beli boneka Barbie, beli pizza yang banyak. Pokoknya semuanya deh, Mi. Ya.
Tenang, tenang Yai. Kamu tahu, sebentar lagi warung jelek peninggalan papi kamu yang miskin itu bakal jadi mall.
Jangan kenceng-kenceng, kedengeran.
Satu, dua, tiga.
Lihat aja, lihat aja, semangka busuk ini bakalan Mami lempar ke mukanya si Putri sama neneknya itu.
Bukan.
Lari, lari.
Waktu tamasya ke Binaria.
Pulang-pulang ku berbadan dua.
Meski tanpa restu orang tua.

Bukankah semangka ini yang dibawa yang kita
Semangka yang kita kasih ke Jesse, Nek.
Siapa yang bawa kemari?
Besar. Mulai bingung.
Samea.
Lakinya kagak diurus.
Mendingan ngadem juga di mari.
tolong si ntar ulernya matok
sabar sabar cepetan gue udah gak ketahan
Tolong! Tolong! Ular!
Ntar ularnya matok.
Sabar, Pak RT.
Sabar.
Sabar, sabar.
aduh aduh aduh aduh